Wakil Presiden Jusuf Kalla Senin pagi melaporkan surat pemberitahuan tahunan pajak 2018 di kantor Wapres Jakarta.
JK mengimbau seluruh wajib pajak untuk segera melaporkan SPT pajak penghasilan tahunan sebelum batas akhir 31 Maret agar tidak terkena denda dan menghindari terlambat lapor.
Kalla mengatakan dengan fitur pengisian form pelaporan secara daring atau online, hal ini mempermudah bagi wajib pajak dalam menyampaikan SPT tahunan sehingga tak perlu lagi ke kantor pajak.
11%. Baru saja saya menyelesaikan SPT dengan cara e-filing ya, e-filing. Biasanya saya di Makassar, karena saya punya data dari Makassar.
Data yang tertulis, data sekarang dengan internet boleh saja di mana-mana.
Ya, masih ada waktu lebih 12 hari, ya, 12 hari agar masyarakat itu mempergunakan waktu itu.
Karena kalau enggak pasti kena denda kan? Nah, jadi karena itu saya harapkan ke masyarakat.
Karena ini dengan mudah bisa tidak perlu ke kantor pajak, bisa dari rumah, dari kantor.